Sejauh apa rupiah akan kembali melemah terhadap dolar Amerika?
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Joshua, apa yang menjadi sentimen pelemahan rupiah?
Akhirnya kembali ke level 14 ribuan.
Ya, yang perlu kita lihat di sini adalah rupiah bukan satu-satunya.
Currency yang melemah terhadap dolar Amerika.
Jadi kalau kita lihat sini sentimennya.
Ataupun perkembangan yang sedang terjadi adalah.
Dolar Amerika yang menguat ya terhadap mata uang utama.
Dan juga termasuk mata uang negara berkembang.
Yang kalau kita lihat di sini juga Presiden Donald Trump.
Yang beberapa mungkin di akhir pekan ini ataupun di akhir hari ini.
Akan segera mengeluarkan keputusan ya.
Apakah akan menarik diri dari perjanjian nuklir dengan Iran atau tidak.
Dan itu kita lihat ekspektasi dari pasar ini.
Membuat dolar cenderung menguat dan juga kita lihat juga.
Harga minyak juga Texas sekarang saat ini sudah kemarin.
Sehingga kenaikan harga minyak dunia ini juga.
Tentu akan mendorong ataupun memberikan tekanan pada.
Negara-negara yang notabene adalah net oil importer ya.
Salah satunya antara lain adalah Indonesia, India, dan juga Filipina.
Jadi saya pikir ini semuanya memang lebih didorong oleh faktor eksternal.
Yang di mana dolar Amerika yang menguat ya terhadap mata uang dunia.
Oke, tapi menurut Anda apakah level 14 ribuan ini merupakan level yang
Cukup aman untuk rupiah atau sebenarnya Bank Indonesia ini harus perlu kembali
Mengintervensi pasar seperti pada saat pekan lalu.
Ini sudah diintervensi sempat ke level 13.700-an.
Kemudian melemah lagi ke level 14 ribuan hari ini.
Iya, saya pikir sejauh ini setiap harinya dan setiap saat ya.
Saya pikir Bank Indonesia terus melakukan langkah-langkah stabilisasi.
Jadi pada dasarnya BI berada di pasar falas ya.
Dan kalau kita lihat di sini juga langkah-langkah intervensi dilakukan BI.
Pun juga terlihat dengan kepemilikan dari Bank Indonesia pada.
Surat utang negara kita yang juga cenderung meningkat gitu dalam.
Dalam kurang lebih dalam sebulan terakhir ini ya.
Menunjukkan berarti langkah-langkah intervensi itu benar-benar dilakukan oleh Bank Indonesia.
Dan juga yang akan dirilis juga di sore ini adalah cadangan devisa per April.
Yang juga kita perkirakan juga berpotensi untuk kembali merosot ya.
Seiring dengan intervensi Bank Indonesia.
Sehingga emang jelas-jelas bahwa BI berada di pasar untuk menjaga.
Supaya rupiah ini tidak jauh dari level fundamentalnya gitu.
Oke, sejauh apa menurut Anda BI perlu intervensi?
Nilai tukar rupiah ini dan juga akhirnya yang akan dipakai kan juga cadangan devisa.
Yang trennya juga terus melemah untuk intervensi ini.
Iya, memang kalau kita lihat di satu sisi pernyataan dari Bank Indonesia terakhir pun juga mengatakan.
Bahwa Bank Indonesia akan lebih berhati-hati dalam penyesuaian suku bunga ya, suku bunga acuan.
Mengingat kita lihat juga kemarin rilis BPS menyebutkan bahwa rilis PDB kuartal 1 pun juga relatif.
Masih lebih rendah dari ekspektasi.
Sehingga memang kalau kita lihat juga dari sisi.
Untuk mensupport pertumbuhan ekonomi dan juga untuk menjaga level defisit transaksi berjalan.
Yang juga diperkirakan sedikit melebar di tahun ini, itu juga kecenderungannya BI cenderung akan lebih bertahan ya.
Dan dengan konsekuensinya bahwa BI akan lebih mengupayakan untuk melakukan langkah-langkah stabilisasi.
Di pasar Falas dan juga pasar SBN.
Oke, sejauh apa proyeksi Anda pelemahan nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika ini akan terus terjadi?
Ya, saya pikir memang di kuartal kedua ini.
Memang permintaan dolar di dalam negeri memang cenderung meningkat.
Karena kita tahu juga ada jadwal pembayaran dividen ya dari beberapa perusahaan multinasional ya di dalam negeri.
Di samping itu juga kita lihat juga pelaku pasar juga masih menantikan rapat FOMC bulan Juni.
Untuk mengetahui kepastian dari The Fed apakah akan menaikkan 3 kali atau 4 kali di tahun ini.
Dan juga yang baru saja terjadi ini adalah pasar mengantisipasi keputusan dari Amerika apabila menarik diri dari perjanjian nuklir.
Dengan Iran yang bisa meningkatkan lagi ya tension di geopolitik, sehingga kemungkinan kalau saya lihat memang tekanan rupiah ini masih bisa berpotensi dalam jangka pendek ini. Tapi kita harapkan nanti di semester kedua ya tadi seasonal factor dari dividend payment dan juga kita lihat juga tension terhadap ataupun reaksi pada FOMC, kita.
jadi lebih normal lagi gitu ya
Oke, jangka pendeknya ke level berapa, Joshua?
Apakah Anda sudah memperkirakan hingga ke level berapa rupiah bisa melemah terhadap dolar Amerika ini?
Ya, saya pikir kalau kita lihat dari pada saat taper tantrum ya.
Pada saat itu kan kita lihat rupiah sempat ke level 14.700-an ya.
Tapi saya pikir kondisi dari taper tantrum.
Post Fed taper tantrum dengan sekarang kita lihat kan kondisinya lebih fundamental.
Kita sebenarnya jauh lebih kuat gitu.
Jadi saya pikir.
Potensi ke arah sana memang relatif lebih potensi lebih kecil.
Jadi saya pikir mungkin masih.
Tapi mungkin kita lihat masih berada di level 14 ribuan ya.
Yang terpenting adalah sebenarnya pasar ataupun masyarakat tidak perlu panik ataupun tidak khawatir.
Tidak perlu khawatir karena mengingat kalau ini.
Fenomena ini adalah dialami oleh semua currency di dunia, termasuk di negara berkembang.
Jadi yang diharapkan adalah tidak memberikan langkah langkah spekulasi gitu.
Sehingga membuat kepanikan di pasar.
Ya tadi permintaan dolarnya semakin meningkat gitu.
Yang semestinya itu tidak perlu terjadi gitu sebenarnya.
Berbicara tentang potensi, bagaimana dengan potensi dari kenaikan BI rate?
Apakah Anda melihat ada potensi ini dalam waktu dekat?
Paling tidak hingga semester pertama berakhir.
Ya, tadi kalau kita lihat evaluasi BI terhadap
Inflasi dan juga currency ya.
Kalau kita lihat dari sisi inflasi.
Kami cukup confident bahwa inflasi masih berada dalam target sasaran inflasi BI gitu ya.
Dari sisi nilai tukar.
Yang memang cenderung volatile.
Tapi saya pikir kembali lagi.
BI akan lebih mengoptimalkan.
Langkah-langkah first line of defense.
Yaitu dalam mengoptimalkan.
Melakukan langkah-langkah stabilisasi dengan konsekuensi cadangan devisa.
Memang cenderung akan lebih turun.
Dan yang ketiga juga untuk menjaga supaya defisit current account di tahun ini.
Juga berada dalam level yang cukup sehat ya.
Sehingga makanya seandainya diperlukan untuk menaikkan suku bunga.
Saya pikir di akhir.
Ini ataupun di awal tahun depan.
Sehingga dalam waktu dekat belum ada potensi kenaikan dari BI rate ya?
Terima kasih Joshua Pardede, ekonom dari Bank Permata sudah bergabung bersama kami.
Pelemahan rupiah dipicu kekhawatiran jika pertumbuhan ekonomi yang di bawah ekspektasi.
Hingga dapat membatasi opsi bank sentral untuk mempertahankan mata uang Garuda.
Pada perdagangan hari Jumat pekan lalu,
Di posisi Rp13.945.
Sementara itu, sepanjang perdagangan Senin kemarin,
Rupiah bergerak pada level Rp13.949 sampai Rp14.003 per dolar Amerika.
Seluruh mata uang di Asia terpantau melemah sore kemarin.
Diikuti rupiah dan peso Filipina yang terdepresiasi 0,35 rupiah.
Mengutip data Bloomberg dalam 3 bulan terakhir,
Ini membuatnya menjadi pemain terburuk kedua di Asia setelah rupee India.
Kondisi ini diprediksi akan mempersulit langkah Bank Indonesia.
Untuk meningkatkan suku bunga guna melindungi mata uang.
Bank sentral telah meningkatkan pembelian obligasi negara dari pasar sekunder.
Untuk membendung aksi jual dan melakukan intervensi di pasar falas.
Untuk menstabilkan rupiah.
Pemerintah masih menanggapi santai pelemahan lanjutan rupiah.
Kondisi sebaliknya juga terjadi di pasar modal.
Indeks harga saham gabungan justru menguat setelah sebelumnya.
Dalam tren pelemahan cukup panjang.
Hari ini Presiden Joko Widodo bertemu dengan para Kapolda dan Kepala Kejaksaan Tinggi di Istana Negara.
Dan kini kita akan bergabung dengan kegiatan di Istana Negara.